Pada tanggal 15 Juli 2021, angka kasus positif COVID-19 di Indonesia mencapai rekor baru.
Yaitu terdapat 56.757 kasus baru.
Kemudian data dari Kementerian Kesehatan per tanggal 16 Juli hingga 21 Juli 2022.
Menunjukkan adanya tren penurunan angka kasus positif di Indonesia.
Penurunan angka tersebut ternyata juga terlihat pada jumlah spesimen atau orang yang dites perharinya.
Penurunan jumlah testing tersebut tidak sesuai dengan pernyataan Menteri Kesehatan.
Yang memiliki target peningkatan jumlah testing sebanyak 400 ribu dalam sehari.
Koordinator Tim Pakar dan Juru Bicara Pemerintah untuk Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito menjelaskan.
Penurunan jumlah spesimen yang diperiksa bisa terjadi karena sejumlah alasan.
Terdapat beberapa kemungkinan yang menyebabkan menurunnya jumlah spesimen yang diperiksa.
Seperti penurunan testing di akhir pekan.
Ataupun delay input yang berasal dari laboratorium ke dalam sistem data.
Ke depannya, pemerintah berkomitmen meningkatkan kapasitas upaya 3T secara keseluruhan.
Data Kementerian Kesehatan pada 15 Juli 2021 menunjukkan angka kasus positif COVID-19 di Indonesia mencapai lebih dari 56 ribu kasus.
Sedangkan spesimen yang diperiksa mendekati 250 ribu spesimen.
Menurut data tersebut, penurunan angka kasus positif mulai terlihat.
Pada tanggal 17 hingga 21 Juli 2020.
Pada 17 Juli ditemukan sebanyak 51 ribu lebih kasus positif baru.
Angka ini terus turun hingga 33.772 kasus pada 21 Juli.
Hal ini sejalan dengan penurunan jumlah spesimen yang diperiksa di periode tersebut.
mulai tujuh belas juli dua ribu dua puluh satu pemeriksaan spesimen perlahan turun dari angka dua ratus lima puluh satu ribu spesimen menjadi satu ratus lima puluh tiga ribu spesimen
Pemeriksaan spesimen perlahan turun dari angka 251 ribu spesimen.

Menanggapi hal tersebut, epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo menjelaskan.
Masyarakat jangan terlena dengan angka penurunan tersebut karena kondisi belum tentu aman.
Menurutnya, dalam melihat data haruslah secara keseluruhan karena jumlah kasus memang bergantung pada jumlah testing.
Mampu mencari kasus sebanyak mungkin yang positif itu.
mampu mencari kasus sebanyak mungkin yang positif itu supaya bisa dikunci diisolasi sehingga tidak menjadi penuh
Kalau kita kasusnya rendah, jumlah testingnya rendah, memang seolah-olah kasusnya rendah.
Tetapi karena testingnya rendah, itu kasus yang dilaporkan itu hanya seperti puncak dari gunung es. Ya.
Windu menambahkan angka positivity rate.
Juga perlu diketahui dan dipahami.
Hari-hari ini memang kasusnya seolah-olah turun.
Tetapi ingat bahwa itu ada kontribusi dari jumlah testing yang turun.
Jadi yang kita lihat apa? Positivity rate.
Nah, itu ya yang kita jadikan patokan.
Jadi angka positivitas.
Dalam menghadapi pandemi ini, Windu meminta pemerintah untuk segera mengimplementasi kebijakan.
Terutama yang berkaitan dengan kesejahteraan masyarakat.
Selain itu, masyarakat diimbau untuk tidak mempercayai informasi yang keliru.